Menjadi sesuatu yang sangat berarti dalam menjaga ketahanan pangan kita.
Dan pupuk bahkan adalah salah satu hal yang bisa menjamin agar produktivitas kita tidak turun.
Pada Rabu, Kementerian Pertanian dan sejumlah lembaga terkait lainnya.
Mendapat instruksi dari Presiden Jokowi agar masalah ketersediaan pupuk tuntas dalam waktu 2 hingga 3 bulan.
Presiden juga berpesan kepada jajaran menteri terkait.
Agar proses distribusi pupuk tidak menyeleweng dari rencana atau standar operasional yang sudah ditetapkan.
Menindaklanjuti arahan Presiden Joko Widodo, BUMN PT Pupuk Indonesia.
Melakukan penambahan kuota pupuk di sejumlah gudang di kawasan Pati, Jawa Tengah.
Hal ini disampaikan oleh Vice President Sarana Prasarana Distribusi PT Pupuk Indonesia,
Boyke Garda Arya, saat mengunjungi salah satu gudang penyimpanan pupuk Kamis sore.
Boyke mengatakan program penambahan kuota gudang penyimpanan ini.
Sebagai bentuk kesiapan Pupuk Indonesia.
Untuk menerima alokasi pupuk subsidi dari pemerintah.
Sebelumnya satu gudang hanya menampung 5.000, kini ditingkatkan menjadi 6.500 ton.
Gudang di Pati kita ada tiga, ya, satu di sini, ini untuk urea, kapasitas 6.
Kemudian kita juga ada mempunyai dua gudang untuk NPK kapasitas 1.000.
Untuk tahun ini kita akan upgrade satu unit di Klaten.
Kemudian untuk tahun depan kita akan upgrade di Purworejo dan di Magelang.
Untuk pupuk subsidi, Boyke mengatakan sudah menyediakan stok untuk 3 minggu ke depan.
Yang jumlahnya mencapai 2000 ton.
Tim Liputan CNN Indonesia.